Wih, lagi rame banget nih di media sosial orang-orang main pilih kertas challenge.
Sobat Rupiah, gimana kalau kita main pilih kertas challenge sambil belajar istilah ekonomi?
Coba dong jelasin ke Sobat Rupiah, apa sih pengertian cadangan devisa? Iya. Oke.
Cadangan devisa itu satu aset negara yang dikuasai oleh Bank Indonesia.
Yang kedua nih, tercatat di Aktifan Rasa Bank Indonesia.
Misalkan berupa emas, uang kertas asing, dan tagihan lain dalam bentuk valuta asing.
Kepada pihak luar negeri yang dapat digunakan.
Sebagai alat pembayaran luar negeri.
Nah, coba jelasin dong, Mbak, ke Sobat Rupiah apa sih pengertiannya?
Oh, deposit facility itu adalah penempatan dana rupiah yang dilakukan oleh standing facilities di Bank Indonesia.
Untuk operasi moneter yang dilakukan secara konvensional atau berdasarkan prinsip syariah.
Jelasin dong ke Sobat Rupiah, apa sih itu pengertian uang
uang elektronik dipedisikan sebagai alat pembayaran dalam bentuk elektronik yang disimpan dalam media elektronik
Pembayaran dalam bentuk elektronik yang disimpan dalam media elektronik.
pengguna yang menggunakan uang elektronik harus memiliki uang elektronik yang disimpan dalam media elektronik

Ketika pengguna menggunakan itu untuk bertransaksi, nilainya akan berkurang di media elektronik tersebut.
Namun pengguna tetap dapat mengisi kembali saldonya atau yang dikenal dengan top up.
Dong ke Sobat Rupiah, apa sih neraca perdagangan itu? Neraca perdagangan merupakan perbedaan antara
Nilai ekspor dan nilai impor yang diukur berdasarkan nilai mata uang yang berlaku. Nah,
Kalau seandainya neraca positif, berarti nilai ekspornya lebih tinggi daripada nilai impor.
Sedangkan kalau seandainya neracanya negatif, berarti nilai impornya yang lebih tinggi daripada